Kepolisian Republik Indonesia meminta sejumlah elit kami untuk menghargai proses penyidikan yang dilakukan terhadap Jumhur Hidayat yang ditangkap atas tuduhan unjuk rasa tolak Omnibus Law.
Kepala Divisi Hubungan Masyarakat Polri, Irjen Argo Yuwono menjelaskan alasan pihaknya tidak mengizinkan mantan Panglima TNI Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantyo serta Din Syamsuddin dan sejumlah elit kami untuk menjenguk Jumhur Hidayat dan kawan-kawan yang ditahan sejak beberapa hari yang lalu. Apa namanya, tersangka apa pun kejanggalannya pun informasi dalam pemeriksaan juga kita tidak mengizinkan ya, itu di sana fokus dalam dalam pemeriksaan. Dan semuanya kita juga harus
Argo mengatakan para tersangka masih diperiksa sehingga tidak bisa dijenguk dan ia juga meminta semua pihak menghargai penyidik yang masih bekerja.
Ya, namanya orang mau menengok apa namanya tersangka itu ada jadwalnya. Apabila ada jadwalnya pun kalau masih dalam pemeriksaan juga kita tidak mengizinkan, ya itu di sana. Karena masih dalam pemeriksaan dan semuanya kita juga harus sama-sama saling menghargai.
Penyidik juga masih bekerja, masih memeriksa dan sebagainya.
Sebelumnya, Presidium Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI, Gatot Nurmantyo, Kamis lalu mendatangi
Mabes Polri untuk menemui Kapolri dan menjenguk aktivis kami yang ditangkap.
Namun keinginan rombongan Gatot tidak dipenuhi polisi dengan alasan belum memiliki izin.
Gatot mendatangi Mabes Polri ditemani berbagai tokoh seperti Din Syamsuddin, Rahmat Wahab hingga Rocky Gerung.
Niatnya untuk bertemu Kapolri, Jenderal Polisi Idham Azis, serta menjenguk aktivis kami yang ditahan polisi gagal karena Kapolri tidak ada di tempat dan belum mempunyai janji audiensi dan juga menjenguk.
Kami datang sini untuk menyampaikan petisi tadi yang dibaca oleh Prof. Wahab kepada Bapak Kapolri.
Tetapi tadi dapat informasi selama COVID beliau jarang ada di kantor. Terima kasih.
Dan kedatangan kami ke sini adalah wujud, ya saya ulangi, kedatangan kami ke sini adalah wujud secara konstitusi.
Kemudian wujud kecintaan kami.
Kepada Kepolisian Republik Indonesia.
Ya, bicara soal unjuk rasa penolakan Omnibus Law Cipta Kerja, pekan ini memang gelombang aksi menolak RUU Omnibus Law Cipta Kerja masih terjadi.
Namun di sisi yang lain, tudingan siapa di balik aksi demonstrasi yang sempat ricuh beberapa waktu yang lalu ini bergulir menjadi bola liar politik.
Terbaru, Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat yang juga Presiden ke-6 Republik Indonesia SBY merasa dirinya menjadi korban tuduhan menunggangi aksi demonstrasi.
Sementara pemerintah menampik karena tidak pernah menyebut nama SBY atau menuding Partai Demokrat.
Apakah ada substansi sebetulnya di balik tuduh menuduh tersebut atau semuanya hanyalah panggung sandiwara saja?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa terlebih dahulu Mas Nusyirwan Sujono, Ketua DPP PD Perjuangan.
Mas Nusirwan, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi.
Dan ada Bang Renanda Bakhtar, Wasekjen Partai Demokrat.
Bang Renanda, selamat malam Bang.
Baik, dan ada Mas Henry Satrio, analis politik dari Universitas Paramadina.
Mas Henry Satrio, selamat malam Mas.
Selamat malam, Bang Reinhardt, Mas Nusirwan, Bang Renanda.
Bapak-bapak sekalian, sebelum kita mulai dialog dan juga diskusinya, kita coba dengarkan lagi apa
Apa statement, pernyataan dari Pak SBY yang menyinggung soal dalang dibalik aksi dan tudingan?
Bicara soal tudingan.
Terhadap siapa dalang dibalik aksi unjuk rasa RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Seperti yang saya alami pada tahun 2016 dulu, saya dituduh, difitnah, menunggangi, menggerakkan.
Membiayai sama dengan sekarang sebuah gerakan unjuk rasa besar waktu itu.
Dan begini, menfitnah itu kan.
Sebenarnya menuduh seseorang, saya dalam hal ini, yang tidak mengandungi kebenaran.
Saya menjadi korban. Dan
Baik, saya akan langsung ke Bang Renanda dari Partai Demokrat.
Bang Renanda, apa dasar sebetulnya dari Pak SBY atau rekan-rekan di Partai Demokrat?
Kemudian merasa dituding sebagai dalang di balik aksi unjuk rasa yang berujung ricuh terkait penolakan RUU Omnibus.
Law Cipta Kerja, Bang? Ya, saya kira konteksnya jangan dihilangkan lah.
Jadi video Pak SBY itu kan sebenarnya menjawab ada pertanyaan dari audiens pada saat lagi bincang-bincang santai itu.
Pak, ini pemerintah, beberapa pemerintah menuduh ada dalang ya kan di balik aksi demo.
Kemudian apakah itu yang dimaksud Bapak?
Pak SBY menjawab gitu, saya tidak yakin.
Saya rasa maksud Pak Erlangga dan Pak Luhut dan yang lain-lain itu bukan saya.
Tidak mungkinlah saya mendalangi aksi demo. Untuk apa?
Sekalipun saya punya biaya untuk apa gitu.
Saya kan ini tidak mungkinlah melakukan hal hal tercela seperti itu.
Dan saya rasa sebenarnya sudah cukup clear lah ya.
Pihak pemerintah juga lewat Pak Mahfud kan juga sudah menyampaikan bahwa bukan Pak SBY yang dimaksud.
Konteksnya kemarin kenapa Pak SBY melakukan itu memang pada saat.
Hampir bersamaan dengan beberapa aparat pemerintah menyampaikan bahwa ada dalang aksi demo.
Bersamaan dengan itu di sosial media gitu ya.
Itu buzzer-buzzer itu menyerang dan menyebutkan bahwa salah satunya itu dalangnya mungkin SBY begitu.
Bahkan ada juga yang menyerang Mas AHY itu di Twitternya itu, ini AHY nih dibalik itu.
Nah, itu akun-akun bodong kita sudah cek.
Tapi jumlahnya luar biasa ya.
Sampai ribuan dan seterusnya, sehingga mungkin itulah mengapa ada pertanyaan ke Pak SBY.
Tapi sekali lagi saya sampaikan sebenarnya harusnya ini sudah.
Clear lah ya.
Jangan ini terus dilihat sebagai ini belum selesai.
Saya rasa sudah clear dari pihak pemerintah.
Karena ada ini, Bang Renanda, ada tweet juga dari Ketua Pilu Partai Demokrat ini Bang Andi Arief.
Mention Pak Muhammad Mahfud MD.
Pak Erlangga, Pak Luhut, dan BIN atas tuduhan bahwa Pak SBY, AHY, dan Demokrat yang difitnah di belakang demo besar ini.
Maka tidak ada jaminan ketegangan politik akan meredah.
Iya, itu diksinya Andi Arief lah ya.
Mungkin ditanyakan ke yang bersangkutan.
Tapi yang jelas mungkin dia coba mengaitkan karena memang apakah jangan-jangan ini kok bersamaan gitu.
Pada saat beberapa aparat pemerintah menyampaikan bahwa memang ada dalang aksi.
Tiba-tiba kita dibanjiri ya dengan akun-akun macam-macam lah itu ya.
Yang mengatakan bahwa ini Pak SBY mungkin salah satu dalamnya.
Jadi saya kira jangan dihilangkan konteksnya juga.
Yang jelas sih saya rasa harusnya ya sudah clear lah.
Itu berangkat dari.
Apa yang terjadi di sosial media sebetulnya maksud Anda?
Begitu Bang Renanda.
Ya betul, itu sosial media.
Tetapi waktunya kan bersamaan itu ya kan.
Sehingga kemudian ada pertanyaan pada salah satu audiens itu menanyakan kepada Pak SBY.
Pak, apakah ini Bapak yang dimaksud?
Ya karena pengalaman Pak SBY dulu juga bukan sekali dua kali ya.
Dituduh begini begitulah, mendalangi ini itu.
Ya, kemudian akhirnya seperti disampaikan tadi, Pak SBY tidak yakin.
Jadi saya rasa harus sudah clear.
Saya rasa juga masyarakat.
Terutama pihak-pihak yang melakukan aksi demo seperti pekerja, buruh, social society ya.
Kemudian juga LSM dan masyarakat umum.
Sudah cerdas lah ya.
Mereka pasti juga tahu tidak ada mendalangi mereka.
Dan itu malah menghina mereka lah kalau menurut saya.
Perjuangan mereka kan menuntut keadilan.
Ingin mereka menuntut perbaikan hidup gitu.
Jadi saya rasa sekali lagi ya sudah tidak relevan lah.
Tapi kan kemudian sebetulnya soal dalang ini.
Dari pemerintah yang menyebutkan.
Ada kami mengetahui dalangnya siapa dan lain sebagainya.
Sehingga menjadi isu liar begitu ya.
Apa yang teman-teman Partai Demokrat lihat sebetulnya, Bang Renanda?
Ketika pemerintah menyampaikan itu.
Iya, kalau kami ini sebenarnya menghimbau ya kepada pihak pemerintah.
Lebih baik kalau memang tidak mau mengungkap.
Tidak bisa mengungkap siapa dalang aksi yang dimaksud.
Tidak usahlah lempar-lempar informasi seperti itu.
Itu kan akhirnya oleh masyarakat luas dianggap itu pemerintah bikin hoax juga.
Jadi sebaiknya kalau memang belum mau diungkap atau
Karena kebutuhan perkara yang masih diselidiki dan seterusnya.
Tidak perlulah saya rasa ya.
Menyebutkan ini ada dalam aksi, kita sudah tahu, kita sudah ini itu.
Dari Menhan juga ada ini, asing juga ini.
Ini kan informasi seperti ini.
Berseliweran ini juga saya rasa tidak kondusif ya.
Untuk situasi yang memang saat ini kan masih berjalan.
Mas Nusirwan, kenapa sih pemerintah tiba-tiba langsung mengeluarkan statement?
Dari beberapa pejabat, Mas Nusirwan.
Bahwa ada dalang sehingga ini mungkin menjadi bola liar.
Dan ya tadi itu ya, sehingga ada pihak-pihak yang kemudian merasa.
Bahwa dituduh dan lain sebagainya.
Ya tentu kalau lembaga keamanan ya boleh-boleh saja.
Dan itu wajar apabila dia menyampaikan kemungkinan-kemungkinan ada dalang.
Tapi sekali lagi bahwa itu juga merupakan haknya.
Atau pihak pemerintah.
Untuk tidak menyampaikan nama itu tidak ada kewajiban.
Jadi tentu bahwa kalau ada dalang ya tentu ada.
Tapi kan tidak perlu harus menyampaikan siapa.
Dan itu bukan sebuah lemparan hoax ya.
Bahwa setiap langkah kegiatan politik.
Tentu pasti ada latar belakang yang menginisiasi.
Mendukung gerakan gerakan tersebut.
Jadi soal dalang atau katakanlah latar belakang.
Itu setiap kegiatan tentu tidak mungkin lepas begitu saja.
Dalam ruang hampa pasti ada pihak pihak yang berkepentingan.
Nah, tentu bahwa kalau itu tidak diungkap.
Tidak apa-apa juga.
Dan itu merupakan proses penyelidikan dari pihak pemerintah.
Tapi yang kedua soal merasa bagian daripada dituduh.
Atau katakanlah ada dugaan.
Ini kan seperti mohon maaf.
Beliau Pak SBY tadi juga sudah mengungkap pada 2000.
Juga hal yang sama.
Padahal juga pada waktu itu juga pemerintah juga tidak mengungkap.
Bukan tidak mengungkap, tapi tidak menyampaikan nama siapa pun.
Maka sebetulnya ya ini kalau dikatakanlah.
Tadi rekan saya dari Demokrat mengatakan inilah.
Sudah clear gitu ya.
Nggak usah diperkepanjang lagi.
Pembahasan kita malam ini tidak ada juga yang dibahas.
Pak SBY tidak mengungkap hal tersebut ya.
Jadi saya pun juga sebenarnya tidak berkenan untuk mengomentari hal hal seperti ini.
Harapan saya sebenarnya tidak perlulah terlalu beremosional.
Atau katakanlah peka terhadap perasaan.
Atau kata apa pun bahasanya.
Kalau sosmed itu.
Menjadi ukuran repot kita.
Hal-hal informasi yang masuk di dalam media sosial ini kan.
Sulit sekali untuk kita.
Akurasi beritanya pun dengan.
Maka mudah mudahan kita sendiri juga tidak mengacu kepada hal hal tersebut.
Artinya Anda menyesalkan kalau kemudian.
Pak SBY mengomentari sehingga justru perbincangan ini.
Tumbuh atau ada karena merespon karena.
Karena Pak SBY kemudian menyinggung soal itu lagi.
Begitu maksud Anda, Mas Nusirwan?
Seperti yang sudah kesekian kali dan.
Pembahasan pembahasan ini pun juga tidak akan ada.
Sekali lagi saya katakan tidak akan ada.
Dan tentu juga itu tergantung siapa yang menyampaikan.
Beliau Pak SBY tentunya.
Dan mungkin ukurannya tidak sama dengan diri saya.
Tidak sama juga rekan-rekan yang tampil di forum malam ini.
Beliau adalah yang tentunya menjadi.
Harusnya menjadi tokoh panutan yang tidak dengan mudah.
Untuk terpancing atau katakanlah.
Menggunakan ukuran ukuran yang tidak.
Sesuai atau katakanlah.
Tidak mengacu kepada lembaga lembaga hukum.
Atau lembaga lembaga keamanan.
Di dalam menyampaikan hal hal yang
Melakukan kegiatan soal soal.
Unjuk rasa dan sebagainya ini.
Kita jeda dulu ya.
Bang Renanda dan juga Mas Nusirwan dan juga Mas Hensat.
Nanti saya akan ke Mas Henry Satrio.
Soal benang merahnya apa nih Mas Henry Satrio?
Yang Anda tangkap dari
Oke, nanti dikomentari.
Kita jeda dulu ya, Bang Renanda ya.
usaha jeda berikutnya mereka segera kembali setelah ini
Baik, Anda kembali bersama kami di Prime News.
Sebelum Bang Renanda, tahan dulu ya Bang Renanda.
Agar kita bisa satu persatu begitu, saya akan ke Mas Henry Satrio.
Mas Henry Satrio, apa pandangan Anda terkait ini, Mas Henry Satrio?
Benang merahnya apa?
Apa yang Anda tangkap dari
Saut menyaut yang kemudian jadi kerana politik ini?
Ya, saya sih merasa bahwa.
Seharusnya kalau memang.
Tidak ingin perparah.
Maka sebaiknya pemerintah fokus pada.
Apa yang menjadi inti persoalan.
Apa yang disampaikan oleh Menteri Erlangga.
Dengan tuduhan itu kan sebetulnya tidak menyelesaikan masalah.
Yang menyelesaikan masalah itu adalah sebetulnya berdialog waktu itu.
Karena memang yang diinginkan oleh masyarakat.
Pemerintah dan anggota DPR.
Lebih banyak mendengarkan apa yang mereka inginkan.
Tapi nyatanya feedback yang dilakukan justru jauh panggang dari api gitu.
Sehingga membuat pembicaraan.
Ini jadi ke mana-mana.
Jangan menganggap remeh juga.
Karena saat ini memang adalah era media sosial.
Jadi pada saat media sosial itu kemudian menuliskan sesuatu.
Ini bisa berimbas ke ranah dunia nyata.
Bahkan akibat media sosial yang riuh rendah itu.
Maka kita mendiskusikan ini di sini.
Jadi menurut saya.
Mulailah pemerintah belajar untuk lebih banyak mendengarkan.
Tidak perlu mengeluarkan statement-statement yang sama sekali tidak menyelesaikan masalah.
Bahkan akhirnya membuat suatu masalah baru.
Yang membentuk sebuah opini yang akhirnya juga tidak menyelesaikan masalah.
Apa yang digundahkan oleh Pak SBY juga menurut saya.
Senangnya saya adalah itu sudah selesai.
Tadi Mas Rendra bilang itu sudah berakhir.
Kemudian Pak Nusirwan juga sudah berakhir.
Tapi mungkin di elitnya selesai.
Tapi bisa jadi di tatanan akar rumputnya belum selesai.
Kan itu yang tidak kita inginkan, Bang Rehat.
Makanya kalau menurut saya.
Tidak perlu lagi ada saling tuduh.
Karena seharusnya pemerintah mengerti bahwa demo ada.
Karena masyarakat merasa mereka kurang didengarkan.
Maka kemudian mereka turun ke jalan.
Solusinya dari pemerintah adalah mendengarkan demo itu.
Tidak perlu berkomentar hal-hal yang jauh dari apa yang ditanyakan pada para pendemo itu.
Kan ini kan pendemo ini masyarakat, rakyat juga bisa didengarkan.
Jangan kemudian ada yang bertanya, ada yang ingin didengarkan.
Dianggap kemudian tidak sejalan dengan pemerintah.
Kemudian dianggap biang kerok anarkis dan lain-lain.
Menurut saya sebaiknya tidak lagi dilakukan seperti itu, Reinhardt.
Nah, apa yang dikatakan oleh Mas Nusirwan itu sudah baik sekali.
Artinya mudah-mudahan pemerintah bisa mendengarkan.
Masukan dari Mas Nusirwan sebagai salah satu ketua DPP.
Partai yang mengusung presiden.
Jadi artinya lebih banyak untuk mendengarkan masyarakat.
Lebih baik lagi dalam mengeluarkan solusi.
Jadi kalau ada istilah ya SBY jangan baperan.
Sama, pemerintah juga jangan baperan.
Jadi kalau dua-duanya baperan ya adanya begini.
Gitu. Jadi.
Masyarakat yang tadinya biasa-biasa aja jadi ikut baperan.
Kan pendukungnya SBY juga nggak sedikit, pendukungnya pemerintah juga nggak sedikit.
Kalau rakyat yang banyak tadi itu kemudian baperan semua, ya repot negara ini.
Saya senang hari ini dua petinggi ini mengatakan masalahnya sudah clear.
Jadi silahkan dikasih tahulah ke akar rumput itu bahwa ini masalahnya sudah clear.
Itu yang menjadi persoalan.
Silahkan Bang Ernanda ditanggapi tadi apa yang disampaikan Mas Nusyirwan.
Termasuk juga ini soal mungkin di elit kata Bang Hensat sudah selesai.
Tapi ya ini aksesnya ke masyarakat akhirnya juga menjadi perbincangan lagi.
Menjadi ramai lagi begitu?
Ya, saya mau komentarin Pak Nusirwan tuh ya.
Jadi selalu mengatakan pemerintah punya hak ini, punya hak itu ya.
Sekarang begini, ini bukan kita tidak mempermasalahkan haknya pemerintah ya.
Pemerintah tentu punya hak ya mau mengatakan ada dalang atau tidak.
Pertanyaan kan bukan itu, pertanyaan apakah itu baik dalam situasi ini yang sedang memanas seperti ini.
Ya kan, itu kan tidak kondusif untuk situasi di mana pertama masyarakat juga masih menuntut keadilan di jalan, belum selesai.
Kemudian juga jangan kemudian ini seolah kan men-shift masalah nih, sumber masalahnya sendiri kemudian di hidden.
Sumber masalahnya belum selesai, yaitu Undang-Undang Ciptaker itu sendiri.
Jangan kemudian terus dialihkan seolah olah ini, wah ini lebih dialihkan ke masalah dalang.
Jadi bukan soal hak Pak Nusirwan, ini masalah adalah baik atau tidak pemerintah gitu loh.
Melempar-lempar isu seperti itu. Apalagi kalau tidak mau diungkap.
Kalau diungkap lebih baik masyarakat tahu, oh ya betul ada yang ditangkap, ada yang ini, ada yang itu, silakan aja.
Kita juga mendukung kok kalau pemerintah itu menertibkan kalau memang ada dalang-dalang yang di luar kemurnian dari perjuangannya pekerja dan buruh.
Kemudian ini sekali lagi tadi, habis Pak SBY masih menyampaikan seperti itu.
Pak Nusirwan, tolong lihat konteksnya, urutan waktunya.
Jadi setelah ada pelemparan isu dari aparat pemerintah ada dalang, saya katakan pada saat bersamaan itu kemudian akun-akun nyerbu.
Ya, bukan hanya akun, ada video dari koleganya Pak Nusirwan juga menuduh Pak SBY itu, ya kan?
Nah, menurut saya pemerintah juga harus adil ketika ada pemerintah ini Presiden RI ke-6 ya.
Difitnah di media massa secara meluas, bahkan Pak Mahfud sudah tahu lagi orangnya. Disebutkan juga dalam salah satu wawancaranya di TV, disebutkan namanya.
Kenapa tidak ditertibkan? Itu presiden kita loh. Presiden RI ke-6 ini salahnya apa?
Pak SBY itu menjawab ya sebelum pemerintah Pak Mahfud menjelaskan bahwa itu yang dimaksud bukan SBY.
Sekali lagi, tolong lihat konteksnya, itu tertutup itu pertemuan Pak SBY, ditanyakan oleh salah satu audiens, Pak, apakah ini Bapak dimaksud?
Waktu itu masih gelap, belum ada penjelasan.
Tapi kan di-upload ke YouTube ya, Bang Renanda, sehingga menjadi perbincangan publik.
Tapi ketika kemudian diklarifikasi oleh Pak Mahfud, yang saya maksud, yang kami maksud tentu bukan Pak SBY.
Saya sampaikan tadi, masalah selesai.
Nah, masalah ke bawah ya, Mas Renat. Jadi jelas instruksi Ketua Umum Partai Demokrat itu memberikan satu instruksi ke bawah.
Pertama, melarang untuk ikut dalam aksi demo. Kita ini berjuang di intraparlamenter, bukan di ekstraparlamenter.
Yang kedua, menjaga situasi kondusif.
Dan kemudian disampaikan juga kemarin masyarakat sudah cerdas, semua sudah clear, pemerintah juga sudah menyampaikan.
Untuk kita tidak lagi memperpanjang masalah ini. Ini topiknya yang memperpanjang ini.
Jadi saran saya, mudah-mudahan besok itu udah nggak ada lah topik-topik seperti ini.
Biar kita bikin iklim lebih kondusif, Mas. Ya.
Ya karena perbincangannya kan masih ada sampai dengan hari ini juga, Bang Renanda.
Soal kemudian soal dalang lah, soal apa yang ramai di sosial media sehingga kami angkat.
Tiga untuk mencari titik terangnya. Jadi bagaimana Mas Nusyirwan? Apakah jangan-jangan buzzer-buzzer itu juga
Atau tadi koleganya Anda dikatakan Bang Renanda juga mengirimkan video dan lain sebagainya. Apa penjelasan dari Anda?
Tentu kalau berkaitan dengan sosial media, saya tidak pada wilayah untuk mampu mengendalikan tersebut.
Dan juga itu kalau kata kakak saya Bang Satri.
Itu adalah kreasi atau ide atau katakanlah aspirasi dari seluruh berbagai lapisan masyarakat dengan caranya sendiri-sendiri.
Maka kalau ditanya soal itu, tentu kita semakin lama seharusnya kita semakin dewasa.
Termasuk juga semakin dewasa kita.
Semuanya saja semakin tinggi, semakin ketokohannya semakin kuat, tentu kita juga akan semakin cermat.
Semakin.
Baik membaca lapangan.
Sehingga itu pun tidak menimbulkan kegaduhan baru.
Jadi sekali lagi kalau berkaitan dengan hal tersebut.
Tentu semakin lama rakyat akan semakin pandai.
Semakin menyadari tanggung jawabnya.
Dan mana yang menjadi tugas.
Parlemen, pemerintah, tugas dan fungsinya itu di jalan.
Kan sudah pada tataran kesekian kalinya pasca reformasi.
Lima tahunan pemilu legislatif, pemilu presiden.
Nah, tentu bahwa keputusan-keputusan rakyat itu kita sudah bisa terima.
Bahwa ada kekurangan-kekurangan nanti kita akan evaluasi.
Pada pemilu kemudian.
Kemudian jadi apakah itu siapa saja.
Apakah dari sisi pemerintah maupun legislatif.
Itu evaluasi itu ada di dalam sistem konstitusi demokrasi kita.
5 tahunan sekali.
Tapi kenapa kemudian pemerintah tidak saja langsung membuka siapa dalangnya?
Daripada hanya membuat informasi yang akhirnya menjadi perbincangan.
Dan sampai hari ini pun tidak dibuka-buka juga oleh pemerintah untuk siapa sebetulnya dalangnya.
Saya tidak pada kapasitas untuk menjawab proses hukum ya.
Jadi kalau nanti ungkapan itu tentunya akan sampai kepada titik.
Kalau misalnya proses itu sampai di penetapan tersangka mungkin bahasanya demikian.
Itulah jawaban daripada pertanyaan-pertanyaan yang selama ini menjadi diduga-duga itu tadi.
Jadi itu seharusnya ditanyanya bukan kepada saya.
Tapi ke pemerintah saja bagaimana urut-urutan proses itu.
Oke, Mas Henry Satrio, ada tanggapan dari Anda, Mas?
Reinhardt, yang saya bingung ya, saya nggak tahu mulainya kapan.
Tapi kenapa setiap ada demo kemudian langsung tuduhannya ini ada dalangnya?
Saya tuh nggak habis pikir deh. Saya dulu juga mahasiswa dan aktivis juga.
Saya dulu kalau mau berdemo, misalnya dulu saya kuliah di Unpad, Jatinangor.
Jatinangor dulu itu nggak ada trotoar. Kami mau minta trotoar itu mesti demo ke Gedung Sate.
Dan itu kita bergerak sendiri aja, nggak ada dalangnya.
Jadi kalau kemudian ada yang mengungkapkan ini pasti ada dalangnya.
Saya jadi bingung, apakah pernah kenal sama dalangnya demo?
Sehingga bisa spontan ini pasti ada dalangnya.
Karena saya pribadi ya yang sering demo gitu ya, saya nggak tahu deh.
Yang nuduh kemarin itu sering demo apa enggak?
Atau pernah demo atau enggak.
Atau pernah turun ke jalan atau enggak gitu. Oke.
Saya sendiri tuh nggak pernah deh perasaan demo tuh ada dalang ya.
Saya pengen turun ke jalan karena emang saya mahasiswa, saya turun ke jalan.
Saya nggak ngerti kalau memang kemudian ada orang yang bilang bahwa ini ada dalangnya.
Mungkin juga pada saat dia demo, dia itu pernah ada dalangnya.
Jadi ada yang nyuruh dia demo gitu, makanya dia kepikiran ini pasti ada dalangnya.
Aneh betul buat saya.

Mudah-mudahan hari ini beneran selesai itu karena tadi kelihatannya belum selesai juga.
Kalau saya sih sampai hari ini, Mas Reinhardt, bingung.
Lah orang saya kalau demo itu, ya demo demo aja.
Nggak usah ada dalangnya.
Jadi kalau ada orang demo terus kemudian ini pasti ada dalangnya.
Jangan-jangan waktu dia demo itu ada dalangnya.
Ada yang nyuruh dia tuh.
Nggak pernah dari hati, kan aneh gitu.
Rakyat boleh kan bingung ya.
Nah, kita tahan dulu kebingungan kita.
Nanti di segmen berikutnya terakhir dialog kita akan coba bagaimana kemudian agar ini tidak lari dari substansi utamanya.
Ya, ini adalah soal kontroversi RUU Omnibus Law.
Ini kan akhirnya kan menjadi ke mana mana.
Ada soal dalang, ada yang merasa, ada yang tertuduh dan lain sebagainya. Nah,
Agar tidak menjadi makanan politik saja, ini ke depan harus bagaimana nih Mas Henry Satrio?
Baik soal elit hingga kemudian kita di tataran masyarakat.
Tapi dibahasnya di segmen terakhir dialog, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya kembali ke Mas Henry Satrio yang masih bingung juga.
jadi mas henry supaya kita tidak bingung deh
Kita coba bagaimana kemudian.
Ini kan sepekan ini kemudian menjadi isu liar ya.
Soal siapa dalang lah, soal tuduh menuduh, dan merasa dan lain sebagainya.
Tapi mudah mudahan tidak mengenyampingkan apa yang menjadi substansi utamanya.
Bagaimana agar kemudian ini tidak merembet ke mana mana, Mas Hensat?
Ya, sebetulnya kan polemik itu dibuat sendiri oleh pemerintah.
Dari jumlah halaman misalnya, sampai akhirnya ke titik 812 kalau saya tidak salah.
Itu kan butuh proses halaman yang berganti ganti.
Kemudian itu hanya dijelaskan oleh pemerintah bahwa oleh anggota DPR waktu itu Pak Aziz Samsudin.
Dia bilang, saya menjamin nggak akan ada perubahan.
Tapi jelas itu di halamannya aja udah berubah.
Dan ada beberapa substansi di media massa, baik itu di media online.
Ada beberapa pasal yang konon kabarnya diganti.
Gitu kan. Saya juga nggak tahu.
Tapi katanya sih memang nggak ada yang diganti.
Saya sih percaya aja sebagai masyarakat.
Tapi intinya adalah, Mas Reinhardt,
Waktu itu Presiden Jokowi sudah menjelaskan dengan baik sekali.
Hanya saja menurut saya kurangnya adalah Presiden Jokowi tidak menjelaskan secara detail apa yang dikeluhkan oleh masyarakat.
Misalnya tentang pesangon.
Tidak benar pesangon ABCD.
Tidak benar cuti kerja ABCD.
Tapi yang ditanyakan oleh masyarakat itu lebih detail dari sana.
Jadi artinya gini, Mas Reinhardt, saya akan memberikan atau merekomendasikan dua solusi saja.
Yang pertama, tolong pemerintah tidak perlu defensif.
Didengarkan saja masyarakat.
Maksud saya tidak perlu defensif itu begini.
Pada saat pemerintah mengatakan bila Anda tidak setuju silahkan ajukan judicial review ke MK, itu perkataan defensif.
Lebih baik didengarkan.
Oke, mana yang menjadi keberatan Anda?
Itu kan nggak banyak kok.
Keberatan dari masyarakat itu bukan 812 halaman.
Itu hanya beberapa butir aja.
Oke, tentang apa?
Didengarkan kemudian dijelaskan.
Itu adalah rekomendasi saya yang kedua.
Saya tidak menuntut Presiden Jokowi untuk menjelaskan karena memang bukan kelasnya Presiden menjelaskan detail.
Tapi ada levelan menteri-menteri yang bisa menjelaskan itu secara detail.
Kalau memang benar Cipta Kerja ini.
Dibuat dengan niat baik, seharusnya tidak perlu ada misteri di sana.
Jadi artinya kalau kemudian Mas Reinhardt tadi bertanya, ini sebetulnya mesti apa?
Ya, harusnya pemerintah menjelaskan apa yang dikeluhkan oleh masyarakat secara detail.
Bukan hanya berlindung dari perkataan kalau nggak setuju silakan ke judicial review.
Kemudian atau berlindung dengan kata-kata.
Semuanya kami buat dengan niat baik.
Kenapa? Ya, yang tadi itu yang saya katakan.
Sebetulnya yang dikeluhkan oleh masyarakat kan tidak 812 halaman.
Yang dikeluhkan masyarakat hanyalah beberapa poin.
Nah, itu silahkan saja dijelaskan.
Saya percaya niat baik pemerintah.
Oleh karena itu, saya juga percaya ada niat baik dalam penyelesaian polemik Undang-Undang Cipta Kerja ini, Mas Reinhardt.
Oke, saya ke Bang Renanda.
Tadi beberapa kali Anda menyebutkan harusnya sudah selesai, selesai, dan selesai.
Oke, ke depan ini bagaimana? Apakah betul-betul sudah selesaikah soal saut menyaut ini?
Atau kemudian nanti besok besok kan namanya politisi tiba tiba muncul lagi.
Ada komentar tertentu sehingga membuat publik yang tadi Mas Henry Satrio katakan jadi bingung lagi begitu.
Saya rasa sudah, sekali lagi saya tegaskan ya, kami menganggap itu sudah selesai ya.
Sekali lagi tadi saya bilang konteksnya jangan dihilangkan untuk konteks waktu ya.
Mana urutannya pemerintah dulu, terus kemudian Pak SBY menanyakan, kemudian dijawab pemerintah, selesai harusnya gitu.
Dan jelas kok, para pendemo juga sudah memberikan klarifikasi bahwa mereka tidak ada yang menunggangi, mereka tidak punya dalang.
Mereka juga marah kok Pak SBY dituduh sebagai dalang dan seterusnya.
Jadi saya rasa harusnya sudah tidak ada masalah itu.
Saya setuju, mari kita sebenarnya fokuskan kepada masalah ya sumber masalahnya sendiri, yaitu bahwa ini saya menyinggung soal MK tadi ya.
Kan MK sebenarnya bukan jalan keluar yang sempurna. Kenapa?
Karena sebenarnya banyak sekali pasal-pasal yang ada di Undang-Undang Cipta Kerja ini yang tidak bisa diproses oleh MK.
Karena tidak bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 45, tapi nyata-nyata akan berpotensi merugikan salah satu pihak.
Nah, ini kan harus kemudian dilihat bagaimana solusi supaya jangan seolah olah ini dengan MK selesai.
Kita punya pengalaman banyak bahwa MK juga tidak selalu bisa mengambil keputusan yang tepat atau dirasa berpihak.

Presidensial threshold misalnya, kemudian beberapa gugatan-gugatan ke MK kan kandas begitu ya.
Jadi sekali lagi jangan cepat-cepat ya menjawab bahwa MK ini adalah solusi, memang betul mekanisme, tetapi apakah itu menjadi solusi yang tepat?
Belum tentu, karena tadi itu.
MK kan hanya merefer undang-undang yang kemudian itu bertentangan dengan undang-undang di atasnya.
Silakan periksa beberapa bab pasal Undang-Undang Cipta Kerja itu akan kandas itu di MK.
Karena tidak bertentangan, tetapi memang kreasi pemerintah dan DPR, dan kemudian juga diserahkan situ oleh misalnya perjanjian kerja antara perusahaan dengan karyawan misalnya.
Bagaimana itu bisa bawa ke MK?
Jadi sekali lagi saya rasa cobalah ini kenapa kita kemarin itu menentang keras itu karena kita ingin duduk dulu lah sebentar lah dengan pihak-pihak yang masih keberatan itu.
Ruginya kita duduk 1, 2, 3 bulan untuk kemudian kita menampung dulu ya masukan-masukan yang keberatan itu, kemudian apalah artinya beberapa bulan untuk, tapi kemudian tidak perlu ada gelombang aksi demo seperti ini.
Karena orang merasa akhirnya tidak bisa, tidak terakomodasi gitu loh hal-hal yang mereka khawatirkan.
Ini kan seperti itu masalahnya gitu.
Mas Nusyirwan, dari Anda bagaimana?
Elit politik seperti apa kemudian agar ini tidak menjadi bola liar politik lagi ke depan dari isu soal RUU Omnibus Law Cipta Kerja?
Ya, pertama saya yang sampaikan kayak menanggapi kakanda saya Bang Satrio, bahwa ada bedanya antara demo pada waktu dahulu dengan demo sekarang-sekarang ini.
Jadi menjadi catatan kita bahwa berpendapat demo itu boleh, nggak ada larangan.
Hanya saja bedanya kalau sudah sampai kepada pakai bakar.
Fasilitas-fasilitas publik, ketentuan apa pun.
Nggak usah pakai demo kalau ngerusak fasilitas publik itu sudah kriminal.
Setuju, nggak ada demo, nggak ada apa-apa. Itu sudah rumus.
Nah, apa hubungannya sama ini?
Kalau demonya baik-baik, Bang Satrio.
Ya.
Tentu tidak akan ada dugaan.
Baik-baik saja demo.
Itu omongan dalang mendalang itu sebelum demo kok.
Nanti dulu, Bom.
Jadi yang pertama itu yang saya tanggapi itu.
Kedua, bahwa tentu bahwa kalau jawaban ke MK.
Itu tentu keputusannya kalau itu tidak sesuai dengan harapan.
Yang menggugat, ini logikanya begitu.
Itu selalu menjadi pikirannya ini tidak sejalan lah dengan.
Padahal ya itu kita serahkan saja kepada.
Kalau kita mengakui konstitusi, lembaga konstitusi hukum.
Dia berwenang dan dia memutuskan.
Apakah benar dan sebagainya sesuai dengan.
Tapi tetap bahwa.
Keputusan yang menyenangkan dan keputusan tidak menyenangkan.
Itu alternatifnya demikian.
Bagi yang menuntut ada perbaikan.
Yang tidak sesuai dengan apa yang diputuskan.
Maka tentu kalau
Keputusannya seperti yang diharapkan oleh Pak Haidar.
Pak Neda tadi.
Ini tentu keputusan yang sudah diarahkan dan sebagainya.
Itu alternatifnya hanya tinggal demikian saja.
Baik, Mas Nusirwan. Terakhir deh ke Kakanda Henry Satrio.
Gimana Mas Henry Satrio, termasuk juga soal ini.
Agar ini kita sudah masuk ke akhir pekan.
Agar pekan depan tidak lagi kita kemudian membahas lagi soal ini.
Karena ini menjadi isu yang menjadi sorotan pekan ini.
Saya swear loh, Mas Rehat.
Saya itu cuma beda beberapa tahun aja Mas.
Jadi kalau Pak Nusirwan bilang saya kakandanya, enggak juga.
Meminjam istilah Mas Nusyirwan.
Itu harus gue luruskan dulu ini.
Sebelum masuk ke ranah demo.
Itu tadi, Mas Reinhardt.
Yang dikeluhkan oleh para pendemo ini kan hanya beberapa butir dari 812 halaman itu.
Maksud saya, sebelum pemerintah jauh-jauh bicara silahkan kalau nggak setuju judicial review ke MK.
Kenapa itu nggak baiknya?
Mana sih keluhan-keluhan yang dari pendemo itu kan hanya beberapa butir.
Dijawab aja gitu.
Dijelaskan lagi daripada repot-repot nyuruh rakyat ke judicial review.
Kan jadi panjang gitu. Lebih.
Lebih enak dan lebih melegakan kalau gunakan teknologi yang sudah diberikan oleh para pendiri bangsa kita ini yang namanya musyawarah mufakat gitu.
Didengarkan lagi aja.
Jadi jangan kemudian ujung-ujung kalau nggak setuju silakan judicial review.
Ya gimana sih?
Nah, untuk para elit politiknya agar tidak ada lagi saling tuduh dan tuding menuding begini,
Seperti apa Mas Hensat?
Oh, itu jagalah hati.
Lebih banyak mendengarkan oleh.

sebetulnya sudah dilakukan
Saya, kalau Elit itu kan pasti punya akar rumput. Sepertinya sudah dilakukan.
Nah, itulah yang mesti dipikirkan.
Jangan sampai kemudian akar rumputnya terbakar.
Indonesia ini masih jauh.
Kasih banyak ya.
Baik, terima kasih.
Bang Susirwan, terima kasih banyak.
Bang Reinhard, terima kasih banyak.

mudah mudahan diskusi ini akan berjalan
Mudah-mudahan diskusi ini kemudian menjadi refleksi yang baik.
Agar tidak lagi kemudian kita mendiskusikan hal hal yang menjadi bola liar politik ke depan.
Dan fokus terhadap substansi utamanya.
Dan juga untuk para elit politik itu sendiri.
Terima kasih banyak Bapak-bapak sekalian.
Sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
tetap bersama kami